Puluhan massa menggelar unjuk rasa di depan gedung klinik kecantikan milik dokter sekaligus penyanyi Tompi.
Di Jalan Jombang Raya, Pondok Aren, Tangerang Selatan, Senin siang.
Massa menuntut Tompi memberi pekerjaan kepada warga sekitar klinik.
Terlihat warga melakukan aksi sambil membawa keranda.
Warga awalnya menuding klinik milik Tompi itu berdiri menutup saluran air.
Yang dikhawatirkan akan menyebabkan banjir jika musim hujan tiba.
Namun nyatanya warga juga menuntut klinik membuka lapangan kerja.
Tompi membantah semua tuduhan yang ditujukan oleh massa pendemo.
Tompi mengaku pihaknya membuka pintu untuk masyarakat sekitar yang ingin bekerja di tempatnya.
Tetapi harus melalui jalur yang benar dan tidak memaksakan kehendak.
Terindikasi melanggar aturan dengan melakukan pembetonan kali yang digunakan untuk parkir.
Secara komersial untuk kepentingan perusahaan.
Jadi saya bilang silakan deh kalau yang mau masukin lamaran, nanti saya kasih rekom.
Saya akan kasih rekomendasi ke yang PT-PT yang mudah bekerja sama dengan kita di sini.
Tolong nih diutamain karena ini warga lokal.
Kan bisa begitu.
Hanya udah ada surat resmi dari Dinas Pengairan yang memperbolehkan area itu dipakai.
Dengan syarat dibangunin turap sampai ke ujung.